Katakan di mana gadis itu.
Aku tidak tahu.
Kalau kamu ingin hidup, kamu jangan macam-macam.
Di mana gadis itu?
Dia ke sana.
Dia bilang ke arah sana.
Bisa saja dia sengaja menyesatkan kita.
Sebaiknya kita berpencar.
Ada apa, Nyi?
Dia keluar dari kamar Mayang Sari.
Kisanak melanggar tata krama.
Kenapa Kisanak masuk ke dalam kamar perempuan?
Mayang Sari yang mengajak saya masuk.
Dia seperti orang linglung.
Sepertinya dia diguna-guna.
Pasti kiriman dari Mayang Sari.
Kosong semua, Kakang.
Pergi ke mana mereka?
Pergi dari rumah orang tanpa permisi.
Kamu tunggu di sini.
Saya akan mencari mereka.
Ini selendang Pitaloka.
Berarti benar, penculiknya pasti lari ke arah sini.
Rumputnya rebah ke arah kiri.
Berarti dia lari ke sana.
Aku yakin dia jatuh ke sana.
Kang Mas yakin gadis yang dibopongnya itu Pitaloka?
Murid Kiai Ageng Karatmajati.
Aku yakin sekali.
Jadi siapa yang pakai topeng itu?
Serahkan gadis itu.
Jangan banyak tanya.
Sebelum kami bertindak kasar.
Ternyata kalian antek-antek Belanda.
Katakan di mana gadis itu.
Aku tidak tahu.
Kalau kamu ingin hidup, kamu jangan macam-macam.
Di mana gadis itu?
Dia bilang ke arah sana.
Bisa saja dia sengaja menyesatkan kita.
Sebaiknya kita berpencar.
Kurang ajar.
Ternyata dia di situ.
Kenapa kamu menculik gadis itu dari tanganku?
Aku tidak setuju dengan perbuatan bejat yang kalian lakukan.
Kalian merusak tawanan.
Hanya untuk memuaskan nafsu.
Untuk kepentingan pribadi.
Bukan kepentingan perjuangan kita.
Aku ini murid Mak Lampir.
Aku bebas melakukan apa saja.
Yang membuat hatiku senang.
Tapi kamu jangan lakukan.
Yang ada kita jual pada Belanda.
Justru itu Kalawika.
Kalau aku berhasil membawa.
Pasti dia akan membuka mulut.
Pasti dia akan membongkar.
Itu bisa terjadi.
Kalau Lindu Aji berada dalam pelukanku.
Tapi kamu mengabaikan yang lain.
Banuseta cemburu. Akibatnya dia mau menodai Pitaloka.
Pitaloka aku bawa.
Supaya gara-gara rencana kita tidak berantakan.
Aku setuju dengan apa yang dilakukan Kalawika.
Kejadian ini tidak boleh terulang lagi.
Sebab akan membuat kita terpecah.
aku tidak mau
Aku bersalah.
Seharusnya kita membawa.
Lindu aji da bitawaka.
Untuk sampai di Tegal.
Lalu menyerahkannya pada Kapten Devos.
Terus dikasih hukum berat. Ya. Jadi kita harus bagaimana? Aku akan mencoba melumpuhkan Kiwarok dengan cara menggunakan seruling saktiku.
Seluring kamu memang hebat, Bumi. Bisa bikin Kiwarok langsung tidur.
Sudah. Sekarang kita cari kain sakti Ambang Kumambang. Ayo. Ayo.
Ternyata selulingmu tidak bisa membuat aku terbuai.
Ampun Ki, ampun. Ampun Ki, ampun. Jangan lari kau! Jangan lari kalian!
Siapa yang sudah masuk ke sini tidak akan bisa keluar. Apalagi kalian, anak-anak kecil.
Keluarkan senjata rahasiamu. Baik.